Saya baru inget, gini gini gini. Pokoknya coba dipikir-pikir aja ya, didiskusikan kira-kira santriwan dan santriwati itu makan apa. Yang penting.
Bisa makan malam ini. Saya baru inget ini kalau di kamar santriwan itu Dodot badannya lagi nanas. Panas. Saking pikniknya. Panik. Panik, panik, Ya udah, kalau gitu saya harus buru-buru ke sana soalnya. Panik.
Ngambil obat di UKS ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang ikut. Ya udah sekarang gini aja deh, mendingan aku aja ya kita. Jadi Dodot itu terkena.
Demam karena disuntik. Jadi nggak semua anak itu bisa kuat terkena serum dari suntikan itu. Salah.
Satunya Dodot, makanya demam tinggi. Udah, sekarang ini aja, kamu tolong ambil.
sampai jumpa di video selanjutnya
Waalaikumsalam. Ustazah, Ustad. Maaf Pak De, anak-anak malam ini makan apa ya, Pak De? Udah disiapin ruang makan sama Positi. Positinya nggak ada, Pak.
Astagfirullah. Positif nggak ada. Iya, nggak ada. Padahal tadi ada. Pade ini serius, Pade positif nggak ada. Jangan bohong, Pak Ustadz. Tadi ada. Astagfirullahaladzim. Mohon maaf Pak Ustadz, saya emosi, tangan saya.

jadi udah terbiasa untuk menahan lapar
Pada ribut? Sobri Madi, Pak Ustadz. Kamu. Udah, tenang. Iya, tenang, tenang, tenang ya. Sobri, Hadi, kenapa kalian pada bikin ribut? Ha? Daripada kalian pada bikin ribut, mendingan kalian
Bantuin Pak Ustadz untuk cari positi. Ayo cepat. Astagfirullahalazim. Ayo, ayo Sobri. Udah ayo. Ayo Hadi. Udah.
Astagfirullahaladzim, berarti Positi ketiduran. Positi, anak-anak udah pada kelaparan nih, Positi. Iya.
Anak-anak semuanya, kalau ada yang punya.
Datang. Anak-anak, Ustazah tinggal sebentar ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim, ini positif di sini, Po. Ke mana aja sih, Po? Iya, Ustazah. Saya ketiduran. Gimana dong, Po? Anak-anak kasihan. Ya, waalaikumsalam. Di dapur udah nggak ada makanan lagi buat santri.
Apa santri mesti dikasih mie goreng lagi?
Aduh, aduh, saya baru inget.
Pokoknya coba dipikir pikir aja ya.
Didiskusikan kira-kira santriwan dan santriwati itu makan apa.
Yang penting mereka bisa makan malam ini.
Saya baru ingat ini kalau di kamar santriwan itu.
Udah, kalau gitu saya harus buru-buru ke sana.
soalnya hari kali gak ambil obat di uks ya
Ya udah, sekarang gini aja deh, mendingan aku aja ya. Kita.
Ambil bahan-bahan di kulkas, masih ada kok. Oh, ada.
mendingan aku sepi
kita ambil bahan bahan di kulkas
masih ada kok

Kalau nggak ada Pakde susah cowetnya nggak ada ntar. Ya.
Emang mulut buat ngulek apa?
Kak, cepetan.
Sini gelasnya biar ustadznya pegang.
Obatnya kamu buka.
Dodot dikasih obat bukan?
Cepat cepat kasih.
Kak bantuin nggak?
melewati pakload tuesday
giyut kam meritah
beb laisser young

Lagi.
Ustadz. Udah.

Agak ambil kompres.
Meme.
Kalian tuh gak usah lebay.
Dodot tuh dia tuh cuma kena efek samping.
Karena tadi habis divaksin.
Kita tuh harus peduli.
Kan kita sekamar nih.
Coba kalau misalkan kamu sakit.
Islam itu seperti satu tubuh.
Udah deh, gak usah lebay.
Kalau aku tuh kuat, strong.
Gak bakal ada penyakit.
Ini anak takabur banget sih.
Nanti kalau dikasih sama Allah gimana sakit?
Kalau aku tuh ngomong tuh.
Tapi kan Allah bisa aja.
Jadilah Sobri sakit.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Tidak akan masuk surga.
Orang yang di dalam hatinya ada sifat sombong.
Walau sifat sombongnya seberat biji sawi.
Kamu udah sadar, Dot?
Bangunnya pelan-pelan, nak.
Beneran aku panik banget, Dodot.
Kamu tuh tadi tuh ngigo.
Aku kangen sama ibuku.
Kan aku udah cerita di warung Lilis.
Dan ibuku nggak pulang.
Aku udah lama gak nengok pesantren.
Kan ada aku jadi sahabat.
Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Kita harus selalu bersyukur kepada Allah.
Yang maha mengangkat segala penyakit.
Nah, kalian juga semua harus jaga kesehatan masing-masing.
Salah satu caranya adalah dengan cara tidur.
Sebab nanti kalian harus bangun untuk sholat malam.
Tadarus, lanjut lagi dengan sholat subuh.
Yaudah kalau gitu sekarang Dodot kamu tidur.
Haikal naik ke atas.
Iya, Pak Ustadz. Ayo, silakan.
Jadi nanti Bella yang akan gantiin Nurul di sini, Bah.
Setelah Nurul berangkat ke Kairo.
Nurul sebenarnya nggak kuat ninggalin pesantren Kunanta.
Gak pamitan sama anak-anak.
Iya, Bah. Iya, insya Allah.
Assalamualaikum.

Aku.